Menuju ke Zaiul yang saat ini ada di posko pemenangan Duo DM.
Seperti apa tanggapan hasil survei hitung cepat dari tim Deddy Mizwar dan Deddy Mulyadi?
Hasilnya kurang begitu menyenangkan nampaknya di sana.
Ya, baik, selamat sore Eva. Betul sekali memang saat ini proses quick count.
Atau penghitungan cepat Pilkada serentak 2018 di Jawa Barat.
Yang diikuti oleh 27 kota kabupaten yang ada di Jawa Barat.
Sampai saat ini memang masih berlangsung.
Dan tidak hanya itu, di posko pemenangan pasangan nomor urut 4.
Deddy Mizwar dan Deddy Mulyadi di kawasan Dago, Kota Bandung sendiri.
Memang saat ini baik dari tim survei internal maupun dari beberapa lembaga survei.
Masih terus melakukan quick count.
Dan kalau kita perhatikan sampai dengan sore hari ini memang hasilnya masih dinamis begitu.
Artinya masih belum final.
Tapi memang yang jelas masing-masing pasangan calon ini sudah siap menang dan kalah.
Seperti halnya saat ini saya sudah bersama.
Dengan pasangan nomor urut 4 Deddy Mizwar.
Selamat sore, Assalamualaikum Bang Deddy.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Selamat sore.
Bang Didi, kalau kita lihat sampai dengan pukul 16 sampai saat ini kan masih quick count masih berlangsung begitu ya.
Kalau saya melihat juga ini masih dinamis.
Ya, saya kira ini karena pemilihan bupati dan wali kota di 16 kabupaten kota di Jawa Barat.
Itu penghitungannya didahulukan dibandingkan.
Penghitungan suara pemilihan gubernur Jawa Barat.
Karena itulah tertunda dan kayaknya mungkin sebentar lagi akan masuk ya.
Dimulai lagi pukul 4 penghitungan pemilihan gubernur.
Saya kira ini wajar saja karena di Jawa Barat ini ada 17 pilkada.
Baik gubernur maupun 16 kabupaten kota.
Karena itu yang 11 mungkin sudah selesai semuanya penghitungannya.
Pemilihan gubernur karena nggak ada pilkada di sana.
Tapi yang 16 ini harus menunggu penghitungan pemilihan bupati maupun wali kota.
Baik, terima kasih Bang Deddy.
Kita masih menantikan hasil dari proses penghitungan cepat sampai dengan sejauh ini.
Ya, Eva, memang sampai dengan saat ini seperti yang bisa saya lihat di belakang saya ini.
Merupakan tim survei internal dari pasangan nomor urut 4.
Yang mana masing-masing TPS yang tersebar di Jawa Barat berjumlah 75.422 TPS.
Ini ada saksi dari pasangan nomor urut 4 yang kemudian melaporkan ke bagian internal.
Dan informasi yang saya terima dari tim pemenangan pasangan nomor urut 4 sendiri.
Dan saya masih terus akan menantikan bagaimana proses hitung cepat yang dilakukan oleh lembaga survei maupun.
Survei internal di tim di posko pemenangan pasangan nomor 4 Deddy Mizwar dan Deddy Mulyadi.
Baiklah, Zaiul Haq melaporkan langsung dari posko pemenangan 2DM.